Pak Rete, Bu Endang, Bu Messi.
Ke mana lagi atuh kita mesti cari Rafa?
Rafa, jangan tinggalin Mami, Rafa.
Selamat malam para warga.
Malam.
Saya minta tolong keikhlasan para warga untuk bisa mencari Rafa.
Dikabarkan Rafa itu diculik oleh hantu debus.
Baik, terima kasih. Silakan.
Atau debus lah.
Dari pertama Rafa udah bolak-balik ngasih tau ke orang hantu debus itu.
Tapi nggak ada yang percaya. Emangnya ada hantu itu ya?
Aku tahu nih kamu merasa bersalah.
Karena kita udah nggak percaya omongan Rafa sejak awal.
Tapi sekarang bukan saatnya buat kamu mikirin hantu debus itu.
Tapi cari ke mana, Bel?
Mendingan kita cari debus itu aja.
Mungkin aja mereka tahu sesuatu tentang Rafa.
Kalau gitu kita harus cari mereka.
Kita tuh udah muter-muter cari-cari si Rafa, tapi kok belum juga ketemu ya?
Ke mana si Rafa ngilangnya? Lah, kan.
Sampai ketemu. Lo coba itu. Eh.
Jangan terlalu banget apa sih?
Dari tadi juga gue ngomongnya kayak gitu.
Nggak ketemu.
Diulang lagi. Iya dah.
Ada suara musik tuh. Dangdut ya? Iya. Siapa yang hajatan ya? Sempro dangdut. Ini kayak suara.
Gamelan. Gamelan. Kayaknya di sana deh. Kita samperin aja yuk. Yuk, yuk. Iya tuh.
Dik, Dor, gue yakin banget tadi itu suaranya kayaknya di sini. Suara apaan?
Tumben nih malam-malam ada yang main debus. Hah? Kepiting rebus. Enak tuh, Bang.
Mak, makanan mulu kerjaannya budek. Sese, kayaknya di sana.
Dulu, dulu, dulu. Hei, ngapain lo nandak situ? Pakai nari-nari segala. Emang nih.
Pasar malam. Pasar malam. Iya. Iya, gak ada pasar malam.

Emangnya kalian tahu alamat grup debus itu di mana?
Ya, kalau kita nggak tahu makin susah dong nyarinya.
Gimana kalau kita tanya aja ke orang?
Siapa tahu ada yang tahu grup debus itu di mana alamatnya.
Wah, ide bagus tuh.
Udah yuk.
Tahu nggak grup tebus yang suka tampil di sini?
Nggak tahu deh.
Oh, nggak tahu ya. Makasih.
Bu, tahu nggak? Ada grup debus yang suka tampil di sini.
Ada sih, Dek.
Kalau gitu ibu tahu nggak tinggal di mana?
Oh, kalau itu ibu nggak tahu.
Tapi yang ibu tahu, mereka itu sering tampil dekat-dekat sini, sayang.
Duh, capek nih.
Iya, aku udah gak kuat nih buat jalan lagi, capek.
Aduh, baru aja 10 meter.
Masa udah capek?
Yuk jalan, yuk Mochi. Udah.
Kok nggak ada ya?
Tahu mana?
Gue jadi merinding, Dik, Dor.
Bu, apaan sih lo?
Ya, ada lawan.
Tidak boleh gitu.
Itu hantu.
Mana si Rama ya?
Pak Rete, Bu Endang, Bu Messi.
Mana lagi atuh kita mesti cari.
Rafa, jangan tinggalin Mami, Rafa.
Iya, Ibu Ranti.
Sabar, ini juga kita lagi bantuin nyari kan.
Iya, Bu Ranti, kita kan lagi cari sama-sama.
Sabar ya Bu Ranti, sabar.
Tuh, orang sabar badannya lebar.
Maaf, Bu Endang.
Ya Allah, dari dulu saya lebarnya.
Emangnya dia lebar.
Apa sih Pak Rete?
Dari tadi di belakangnya kayak ada yang nuturin.
Bukan Bu Messi sama Bu Endang, bukan.
Kalau mereka kan kerasa.
Dung, dung, dung, dung.
Tapi ini ada yang selebet selebet gitu.
Tapi begitu lihat set, set, set, nyumput.
Pak Rete kebanyakan ngemeng.
Ah, halusinasi wae Pak Rete teh.
Kalau jadi orang makanya jangan penakut.
Udah penakut sok berani deh.
Gak ada apa-apa di belakang, gak ada apa-apa.
Tapi beneran ini mah Bu Ranti.
Tadi saya ngeliat sendiri.
Alah, sosok ngerasa berasa ada yang merhatiin.
Eh, paling juga yang merhatiin Pak RT itu siapa?
Apa sih Bu Messi juga malah jadi bikin ribet.
Katanya jangan takut.
Ah, ini beneran.
Katanya saya mesti tenang.
Ah, melong ka urang.
Tuh kan Pak Rete.
Katanya saya harus sabar kalau nyari Rafa.
Sekarang Pak Rete baru nangis.
Itu Itu belah kanan. Apa sih, Pak Rete? Tuh. Pak Rete.
itu belakang kanan
Hei, hantu jurik sia hideung goreng patut.
Waduh, minumnya pertama kali.
Iya, bisa keluar api.
Kabur, kabur, kabur.
Bapak tahu nggak alamat grup debus yang dekat sini?
Debus. Oh iya tahu dek, rumahnya di sana tuh, di ujung jalan ini.
Nanti sebelah kiri di situ rumahnya.
Makasih ya.
Iya, Dek.
Ya, makasih ya, Pak.
Udah Bu Ranti, jangan diajak berantem lah kayak gitu mah.
Masa diajakin pacaran, Pak Rete?
Dia teh kan udah nyulik anak saya, jadi kudu diajak berantem sia.
Untung di belakang ini saya nggak sendirian, ada Bu Endang sama Bu Mei.
Waduh, ninggalkeun aing.
Bu Endang sama Bu Messi bisa banget lari duluan nyelamatin diri sendiri.
Tenang, Pak Rete, tenang.
Tenang we Pak Rete.
Eh, balikin ke anak saya cepetan.
Duh, lapar nih.
Iya, aku udah gak kuat jalan. Kita jajan yuk, Dam.
Kayaknya itu bawa sate deh.
Ayo.
Giliran ada wangi sate langsung.
Mana tukang satenya ya?
Iya, sepi banget.
Iya, kayaknya dia nggak jualan kali.
Tapi kok ada satenya ya?